Ya, dan biasanya bagi mereka yang pulang kampung akan ditagih oleh-oleh begitu ya bagi yang tidak mudik pada bulan ini.
Nah, bagi Anda yang sedang berkunjung ke Brebes, rasanya kurang lengkap jika tidak membawa pulang telur asin sebagai buah tangan.
Nah, kali ini produser lapangan Nadia Laras akan mengajak Anda untuk berburu oleh-oleh khas Brebes yang satu ini.
Selain bawang merah, Brebes memang terkenal dengan telur asinnya.
Meski harus bersaing dengan banyaknya varian oleh-oleh, telur asin sepertinya masih menjadi primadona.
Apalagi di momen liburan seperti sekarang, telur asin makin diburu oleh para pemudik.
Beberapa varian telur asin yang dapat ditemui di sentra oleh-oleh Brebes di antaranya ialah telur asin rebus super dan telur asin panggang atau bakar.
Karena kebetulan memang saya kan kalau pulang ke daerah itu untuk Lebaran itu kan setahun sekali, hanya setahun sekali, kecuali ya.
Kebetulan memang selalu lewatnya kan Tegal. Nah, itu khasnya itu telur asin. Jadi ya harus kita bawa itu.
Kebetulan kan ciri khas Brebes ini kan telur asinnya ya. Jadi ya kalau misalnya setiap ke sini ya pasti beli telur asin.
Varian telur asin favorit Mbak apa?
Bakar sama yang biasa sih.
Enggak sih, nggak mahal ya, kebetulan di sini kan murah ya. Jadi 100 atau 200 juga cukup lah.
Di musim liburan seperti ini, penjualan telur asin di salah satu sentra oleh-oleh Brebes meningkat.
Sang penjual mengaku dalam sehari dapat meraup untung hingga 3 kali lipat dibanding hari biasa.
Kalau di Lebaran kali ini biasanya telur asin penjualan meningkat dan dia mungkin bisa antara 10 sampai 15 ribu sehari.
Ya, masyarakat masih menggandrungi telur asin dan jadi khas oleh-oleh khas Brebes. Kenaikan lumayan bisa antara

jadi kalau di lebaran kali ini biasanya telur asin di antara sepuluh sampai dua puluh ribu
Biasanya pedagang menawarkan paket-paket telur asin dengan harga yang beragam.
Di toko oleh-oleh seperti ini biasanya menjual varian telur asin yang masih mentah maupun yang sudah matang.
Kalau saya tentunya pilih yang sudah matang karena lebih praktis bisa langsung dimakan.
Mbak, saya pesen lagi ya, isi 12, bakarnya 6, rebusnya 6. Terima kasih.
Nah, saya pilih yang campur, isi bakar dan juga rebus dengan harga Rp63.000 per 12 butir.
Harga telur asin di toko besar bisa sedikit berbeda dengan toko kecil.
Jika toko besar menjual selusin telur asin rebus seharga Rp60.000, di toko kecil Anda bisa mendapatkan selusin telur asin dengan harga Rp44.000 saja.
Beli di toko kecil maupun besar sama saja, asal pintar dan jeli saat memilih.
Nadia Laras, Brebes.